Yang menolak diderek petugas Dinas Perhubungan Jakarta Pusat menolak surat tindakan derek.
Meski sang pengemudi menolak surat tersebut,
Petugas tetap menderek kendaraannya yang diparkir di bahu jalan.
Paksa nih. Ya, terus mau ke mana? Ah, jangan merasa benar. Silakan dibaca. Dibaca bukan ditaruh, Pak. Harusnya potongan itu aja.
Mencegah petugas menderek kendaraan dilakukan pengemudi mobil.
Di Jalan Cempaka Putih Raya, Jakarta Pusat ini.
Ia menolak menandatangani surat tindakan derek.
Dan menjelaskan bahwa dirinya hanya berhenti sebentar.
Karena mobil tak dapat masuk gang.
Meski melakukan protes dan tidak mau keluar dari kendaraannya.
petugas tetap menderek kendaraan
Tetap melakukan derek paksa.
Seorang pengemudi lain yang tengah berhenti menjemput anaknya juga diderek.
Bukan ditaruh, Pak. Antar.
karena itu nggak jelas arah lanjut aturannya
ya udah nggak tahu

tapi nggak tahu
dia kayak lupa
bakal dulu nganggurin
restu dirititaa di kebuka
Oke, nggak tahu.
smash yang rasa trok